Anda kembali di Redaksi Siang. Bagi umat Hindu di Pulau Bali, bulan ke-10 dalam penanggalan tahun Saka menjadi puncak perayaan upacara Ngusaba Kedasa.
Upacara ini merupakan bentuk penghormatan dan juga rasa syukur atas kesuburan hasil bumi selama satu tahun.
Upacara Ngusaba Kedasa.
Berlangsung selama 16 hari.
Mulai 18 Maret hingga 2 April 2022.
Upacara ini terbuka bagi wisatawan yang ingin melihat prosesinya.
Tapi kita harus menggunakan pakaian yang sesuai dengan ketentuan adat.
Seperti inilah suasana pembukaan dari acara.
Saba Kedasa yang ada di Pura Ulun Danu Batur.
Ini merupakan sebuah perayaan dan juga ucapan rasa terima kasih atas kesuburan tanah.
Dan melimpahnya hasil bumi serta air bersih dari Danau Batur.
Yang bisa mengairi hampir ke seluruh Pulau Bali.
Pada 1926, letusan dahsyat Gunung Batur menghancurkan hampir seluruh desa yang ada di kaki.

Pura Ulun Danu Batur.
Sejak saat itu, warga Batur memindahkan Pura Ulun Danu.
Ke dataran yang lebih tinggi hingga sekarang.
Sebagai salah satu pura terbesar di Pulau Bali,
Pura Ulun Danu Batur menjadi pusat perayaan Ngusaba Kedasa.
Dalam upacara ini, masyarakat Hindu Bali dari sekitar 60 desa.
Terutama yang terletak di sekitar Danau Batur.
Datang membawa hasil bumi untuk persembahan.
tari tarian khas bali yang diperkenalkan oleh pura ulu danu batur

Dilakukan untuk menunjukkan persatuan masyarakat Bali.
Dalam kehidupan bermasyarakat.
Satu, mohon kemakmuran jagat Bali.
Keamanan jagat Bali.
Supaya Bali ini tetap aman, damai, sejuk, murah.
Tidak kurang seberapa, terutama pangan dan kinum.
Berbagai persiapan dilakukan dalam rangkaian upacara ini.
Seperti membuat banten yang berisi bunga.
Banten merupakan media untuk berkomunikasi dengan Tuhan.
Banten merupakan simbol bahwa hati manusia harus selalu senantiasa indah.
Dan harum ketika berdoa.
Wah.
iya harus begitu
Ini harus pakai ini, Bu.
Harus gitu.
Selain persembahan berupa hasil bumi,
Kesenian seperti tarian ikonik Bali pun ditampilkan.
Seperti tari baris.
Tari baris merupakan tarian wajib yang ditampilkan setiap desa.
Saat membawa persembahan untuk diberikan ke Pura Ulun Danu Batur.
Dan ini adalah persiapan dari para penari untuk menarikan tari baris.
Yang sudah diakui oleh UNESCO sebagai warisan budaya tak benda.
Yang ada di Bali tentu saja.
Dan ini menceritakan tentang ketangguhan.
dan ini menceritakan tentang ketentuan
dan ini menceritakan tentang ketentuan
para prajurit bali di masa lalu
Seluruh hasil bumi yang sudah disucikan diarak searah jarum jam.
Kemudian kembali ke pura dengan tujuan memberkati seluruh warga desa.
Dengan hasil bumi yang dibawa.
Berbagai kuliner.
Oleh warga dengan cara bergotong royong.
ini sudah mau matang ini asik kecap
Kebersamaan dalam persiapan upacara adat sudah menjadi tradisi bagi warga Batur.
Tanpa imbalan apa pun, semua warga dengan sukarela menyumbang tenaga agar upacara adat berjalan dengan lancar.
Sangat menyatukan kita sebagai warga Batur ya, karena ini banyak sekali gotong royong seperti Mbak Mai tahu sendiri kan ngayah.
Jadi kami bergotong royong bahu-membahu, kami membuat persembahan dari bunga, buah, dan hasil bumi.
Kedamaian dalam bermasyarakat bisa dicontoh dari warga Batur, Bali.
Harmoni antara alam, manusia, dan Tuhan berjalan selaras dan seimbang meskipun arus budaya asli terus dihimpit modernisasi.
Anita Mae, Arief Tidiawan, Bali.